Aku harus melumpuhkan kalian.
Jangan banyak bicara kau.
Mencampuri urusan kami.
Lepaskan saja dia.
Atau kalian akan terluka.
Besar sekali nyalimu.
Berani mengancam prajurit kandang wesi.
Akan kami beri pelajaran kamu.
Wah, ini kesempatan untukku kabur.
Ya Allah, ke mana Raka Walangsungsang? Aku harus segera mencarinya.
Pengecut kau. Sudah berani mengacau, sekarang mau kabur. Memalukan.
Kalau begitu, mohon maaf. Aku harus melumpuhkan kalian. Jangan banyak bicara kau. Ayo.
Ya Allah, ke mana Raka Walangsungsang pergi? Tolong bantulah hambamu ini, karena banyak sekali yang harus aku selesaikan.
Aku belum menemukan keris Susi Prama dan juga kitab Raja Maya.
Ditambah keselamatan Raka Walangsungsang dalam bahaya.
Dan itu semua karena diriku.
Aku tidak boleh gelisah.
Untuk saat ini, aku tidak boleh memikirkan apa pun.
Kecuali keselamatan Raka Walangsungsang.
Dinda, tenang.
Kami datang bukan untuk menghukum.
Ampun, ampun Kanda, tolong ampuni aku.
Aku benar-benar menyesal, Kanda. Jangan, jangan hukum aku.
Jangan, jangan, jangan.
Rai, sadarlah, Rai.
Terkutuklah si penopeng.
Kita harus segera balas dendam dengan si penopeng itu.
Apa pun caranya, kita harus habisi dia.
Jika tidak, keberadaannya mengancam kita, Raden.
Iya, Pak Waguna.
Kita tidak akan tinggal diam.
Kita harus segera temui kakek guru di Gunung Cikuray.
Kita harus balas.
Dan habisi orang bertopeng itu.
Kalau begitu, lebih baik kita jalan sekarang.
Jangan kita buang-buang waktu lagi, Raden.
Kau ke mana saja?
Aku tadi pergi mencari.
Tapi aku dicegat oleh Nyai Dahayu dan Kembang Ayun.
Apa kau terluka?
Untunglah aku diselamatkan oleh seseorang.
Dia juga berjanji kepadaku.
Dia akan kembalikan kitab Raja Maya.
Jangan percaya dengan kebaikannya.
Agar orang-orang perguruan Mawar Bodas berhenti mengejarnya.
Dia akan dengan leluasa menguasai isi kitab itu tanpa gangguan.
Kalau dia ingin membunuhku.
Dia bisa melakukannya.
Tetapi kenapa dia tidak melakukannya?
Bukankah itu aneh?
Kenapa harus merasa aneh?
Justru itu menandakan.
Bahwa dia pintar dan licik.
Dengar nih, Mas.
Kalau kau sampai terbunuh dengannya.
Orang-orang perguruan Mawar Bodas.
Akan semakin dendam.
Dan terus mengejarnya.
Dengan dia berpura-pura baik dan menolongmu.
Apalagi sampai berjanji mengembalikan kitab itu.
Kalian semua akan terlena dan hanya menunggu.
Dia akan dengan leluasa mempelajari isi kitab itu.
Dan saat dia sudah menguasai isi kitab itu.
Mau kitab itu dikembalikan sekalipun.
Sudah tidak ada gunanya.
Karena dia telah menguasai isinya.
Apa yang kau katakan?
Kita harus tetap mengejarnya.
Kalau begitu kita harus bergegas.
Prajurit itu mau tangkap aku, Vivi.
Hormat saya, Nyai.
Kenapa kau mengejarnya?
Dia adalah Raden Walangsungsang.
Putra Prabu Siliwangi.
Kenapa prajurit itu memberi hormat?
Kau tidak akan lolos dariku.
Kau sama aja seperti mereka.
Walaupun kau berteriak.
Tidak akan ada yang menolongmu.
Katakan pada Raden Wistapati.
Anak ini aman bersamaku di sini.
Kenapa seperti banyak jarum yang menusuk perutku?
Dan lapor pada Gusti Prabu.
Ke mana?
kemana lagi aku harus mencari raka
Berilah hamba petunjuk.
Untuk menemukannya.
Aku sangat mencemaskannya.
Aku tidak akan melupakan bagaimana kau membantai keluargaku, Abikara.